Meski telah membubarkan diri dan berubah menjadi organisasi masyarakat.
Keberadaan geng motor di Kota Sukabumi masih saja meresahkan masyarakat.
Tugas Polres Sukabumi Kota menangkap dua kelompok geng motor yang diduga akan tawuran.
Dari tangan mereka, polisi menemukan sejumlah senjata tajam, minuman keras, serta obat-obatan terlarang.
Patroli Polres Sukabumi Kota menggagalkan tawuran antara dua kelompok geng motor yaitu Moonraker dan Brigez.
Sedikitnya polisi menangkap 59 anggota geng motor, 8 orang di antaranya perempuan.
Dari penggeledahan, polisi menemukan dua senjata tajam, sabuk bersenjata gir, keling pukul, minuman keras, serta obat-obatan terlarang.
Diduga senjata yang dibawa akan digunakan untuk tawuran antar geng.
Selain itu, polisi juga menahan puluhan sepeda motor tanpa dokumen resmi.
Keberadaan geng motor beberapa waktu belakangan memang cukup meresahkan warga Sukabumi.
Mereka kerap berbuat onar dan melakukan.
Tindak kekerasan.
Ironisnya, tindakan anggota geng ini bertolak belakang dengan deklarasi para pemimpin geng motor yang sudah mengubah geng motor menjadi organisasi masyarakat dan melakukan berbagai kegiatan yang positif.
Tahun kemarin, ya, kita bersama-sama dengan unsur forum komunikasi pimpinan daerah sudah membubarkan.
Kemudian kita juga sudah tidak hanya membubarkan, kita juga memberikan semacam kegiatan kepada mereka. Betul.

Karena mungkin pengawasan dari keluarga berkurang sehingga mereka. Orang tua kurang, terjerumus lagi.
Iya, ikut gabung kembali.
Sedikitnya 6 orang diperiksa secara intensif terkait kepemilikan senjata tajam dan obat-obatan.
Sementara yang lainnya dipulangkan setelah didata dan dijemput oleh orang tua masing-masing.
Ahmad Fikri, Sukabumi.